Awal tahun 2023, sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua terus berlanjut.
Pada sidang hari ini, tim kuasa hukum terdakwa Kuat Maruf dan Ricky Rizal menghadirkan dua saksi ahli yang meringankan.
Tim kuasa hukum Kuat Maruf menghadirkan ahli pidana dari Universitas Islam Indonesia Yogyakarta, Muhammad Arief Setiawan.
Sedangkan tim kuasa hukum Ricky Rizal menghadirkan ahli psikologi forensik dari Universitas Indonesia, Nathanael Elnadus Sumampau.
Keduanya hadir sebagai saksi yang meringankan.
Sidang dimulai dengan mendengarkan keterangan dari ahli pidana yang banyak membahas tentang pasal 340 dan 338 KUHP serta alat bukti dan barang bukti.
Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal sama-sama didakwa terkait tindak pidana pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua.
Dugaan tindak pidana itu dilakukan bersama-sama dengan ex-Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo, Bharada Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dan Putri Candrawathi. Terima kasih saudara ahli telah hadir di persidangan ini.